Mendapat ancaman teror bom.
Sebuah pesan singkat dari nomor yang tidak dikenali menyebutkan.
Kantor Cabang BRI Garut.
Sudah diberi kado C4 atau bom yang akan meledak pada hari Rabu siang pukul 11.30.
Pengirim pesan mengancam akan meledakkan bom jenis C4.
Pada pukul 11 lebih 30 menit.
Sontak ancaman ini membuat karyawan dan nasabah bank terkejut.
Serta berhamburan keluar gedung.
Dari kantor wilayah, Pak.
dari kantor wilayah pak
Dari Kanwil, Pak ya. Yang diterima oleh Bapak?
Enggak, cuman katanya bahwa dari Garut dapat ancaman bom gitu.
Sekitar jam berapa, Pak?
Jam 9-an.
Habis itu Bapak langsung lapor ke polisi? Karena ini cuma udah di Nggak tahu.
Yang penting polisi udah datang ke sini gitu.
Jadi dari BRI Pusat melalui Kanwil.
Sambil melaporkan ke cabang gitu.
Petugas kepolisian yang datang.
Segera mengosongkan lokasi dan memasang garis polisi.
Sementara itu, tim Gegana Polda Jawa Barat yang datang Rabu sore.
Menyisir seluruh ruangan dan halaman gedung.
Polisi mencari keberadaan bahan peledak yang disebutkan dalam pesan singkat.
Namun polisi tidak menemukan benda-benda yang mencurigakan.
Baru datang tadi setengah jam lalu.
Langsung melakukan apa yang menjadi tupoksinya.
Alhamdulillah untuk wilayah sini.
Dinyatakan clear dan aman.
Masyarakat juga tidak usah khawatir dan was-was atas ancaman tersebut.
Ada benda yang mencurigakan? Tidak ditemukan. Ya? Tidak ditemukan.
Untuk sementara tidak ditemukan. Ya.
Namun demikian tetap antisipasi.
Antisipasi akan adanya ancaman tersebut.
Polisi pun berusaha melacak pelaku teror.
Melalui nomor yang digunakan untuk mengirim pesan.
Deden Rahardian, Kabupaten Garut.